Sebelumnya, Komisi 3 DPR RI menggelar uji kepatutan dan kelayakan atau fit and proper test terhadap calon Kapolri Komjen Idham Azis pada Rabu sore.
Komjen Idham Azis akan menggantikan Jenderal Tito Karnavian yang kini menjabat sebagai Menteri Dalam Negeri. Dan berikut rekam jejak Komisaris Jenderal Idham Azis. Pak Idham, lambaikan tangan, Pak. Sebelum ditunjuk Presiden Joko Widodo sebagai Kapolri, Jenderal Bintang 3 kelahiran
Sejak awal 2019. Lulusan Akabri A atau yang sekarang disebut Akademi Polisi pada tahun 1988 ini mengawali karirnya sebagai Pamapta Polres Bandung Polda Jawa Barat.
Kurang lebih selama 11 tahun, Idham Aziz bertugas di Kota Kembang hingga tahun 1990.
Ia pun kemudian ditarik ke Polda Metro Jaya sebagai Kepala Unit Vici Satuan Serse Direktorat Serse.
Prestasi yang ditorehkan Komjen Idham Azis bermula dari tahun 2001 saat Idham Aziz menjadi anggota tim Cobra yang menangkap Hutomo Mandala Putra alias Tommy Soeharto.
4 tahun kemudian ia menjadi bagian dalam operasi penumpang.
Otak Bom Bali 2 Dr. Azhari di Batu Malang, Jawa Timur.
Saat itu ia menjabat Kepala Unit Pemeriksaan Subdetasemen Investigasi Densus 88 Anti Teror Polri.
Kemudian tahun 2010 ia naik jabatan sebagai Wakil Kepala Densus 88 Anti Teror Polri.
Selanjutnya tahun 2015 saat menjabat Kapolda Sulawesi Tengah, ia menumpas kelompok teroris Santoso di wilayah Pegunungan Poso.
Setelah menjadi Kapolda Metro Jaya tahun 2017 hingga 2019,
Ia ditunjuk menjadi Kepala Badan Reserse Kriminal.